Laporan kasus rabies akibat gigitan hewan terus bertambah.
Tercatat hingga Juni 2023 ada lebih dari 42 ribu kasus gigitan rabies yang tersebar di 8 provinsi.
Jumlah kematiannya pun tidak sedikit, yakni 45 orang meninggal dunia karena terlambat mendapatkan penanganan.
Terkait hal ini, Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Kementerian Kesehatan Imran Pambudi menyatakan,
Langkah-langkah yang harus dilakukan ketika digigit oleh hewan.
Setiap orang yang digigit hewan harus segera mencuci bekas luka dengan air dan sabun, kemudian memberikan antiseptik.
Jika menderita luka terbuka, korban harus segera dibawa ke fasilitas kesehatan karena rabies tidak memiliki ciri di awal penularan.
Lokasi luka juga berpengaruh, semakin dekat luka ke kepala, semakin cepat virusnya berkembang.
Kondisi ini yang mendesak untuk diberikan vaksin dan serum anti rabies.
Selama ini harga vaksin dan serum anti rabies untuk manusia diketahui berharga mahal.
Sehingga menjadi salah satu faktor yang membuat penanganan terlambat.
Namun Imran Pambudi menyebut Kemenkes telah menggratiskan vaksin dan serum anti rabies di vaskes-vaskes.
Khususnya di daerah-daerah endemi rabies.
Dan satu orang sendiri, serum itu bisa menghabiskan sampai minimal orang dewasa itu.
Antara 3 sampai 4 ampul.
Jadi kalau ampul ya dia butuh berapa tuh? 6 juta kan?
Itu hanya serumnya saja.
Tapi itu kita cover dengan program.
Ada apa namanya pengadaan untuk serum itu.